Sudah bergabung dengan saya malam hari ini, saya harus ke jalan ke Plasma ya, saya sudah ada.
Ternyata saya nggak sendiri. Halo, ada Mas Yose Rizal adalah Direktur Eksekutif dari Political Wave.
Selamat malam, Mas. Malam, apa kabar?
Saya harus tanya dulu sebelum saya buka data dari Political Wave dari Mas Yose.
Kalau tadi kita lihat gaya atau diplomasi media sosial Presiden Jokowi atau pemerintahan Jokowi JK lah ya 3 tahun.
Saya kasih Mas Yose ada tiga pilihan, kurang menarik, biasa-biasa saja, atau cukup menarik, atau sangat menarik. Mana?
Sangat menarik ya.
Sangat menarik. Apa yang membuat sangat menarik?
Milenial banget.
Jadi selain kesan kerakyatannya juga memang komunikasi gaya baru gitu loh.
Yang memang kalau sosial media itu kan nggak ada batas kan.
Artinya dulu kita nggak bisa ngebayangin bisa menyampaikan pesan kepada.
Gubernur, bupati, wali kota atau presiden kan bahkan.
Tapi sekarang dengan media sosial kan jadi nggak berjarak.
Rakyat bisa menyampaikan pesan kepada presiden.
Nah, Presiden Jokowi juga bahkan nggak cuma di Indonesia.
Kayaknya saya jarang deh ngeliat pemimpin dunia yang bisa lagi jamuan makan dengan raja gitu kan.
Bikin vlog, kemudian Selfie dengan presiden-presiden yang lain. gitu ya.
Dan bahkan sekarang kayaknya kepala kepala negara lain kalau dikunjungi sama Presiden Jokowi pun sudah.
Cara-cara yang sama gitu kan.
Mereka juga berusaha populer di media sosial juga.
Tapi sebenarnya bukan gaya komunikasi baru kan, Mas?
Kalau kita lihat kan media sosial juga mungkin sebelum Pak Jokowi dan juga Pak JK menjabat sebagai presiden wakil presiden.
Media sosial itu sebenarnya juga udah berkembang kan.
Sudah eksis lah ya.
Tapi mungkin ini lebih ditangkap sebagai peluang emas begitu untuk Pak Jokowi sendiri.
Kayaknya kan memang sebelum jadi gubernur.
Bahkan saya rasa sebelum jadi Wali kota.
Beliau kan juga udah kaskuser ya.
Zaman dulu kan belum ada Facebook, Twitter dan lain-lain tuh.
Nah, beliau kan udah Kaskuser tuh.
Bahkan dia gunakan Kaskus juga buat bisnisnya juga kan di mebel itu kan.
Dan saya juga ingat sekali bahwa sebelum Pilkada DKI 2012.
Itu rasa rasanya sangat minim penggunaan media sosial di dunia politik.
Nah, bahkan Pak Jokowi juga yang mengenalkan media sosial buat dunia politik di Indonesia.
Waktu Pilkada DKI 2012 kan mulai itu kan muncul.
Relawan media sosial, kemudian polling-polling di media sosial.
Kemudian percakapan politik di media sosial.
Dan ini jadi sesuatu yang menarik karena sebelumnya kan anak-anak milenial ini kan nggak tertarik politik ya.
Artinya mereka kadang-kadang juga nggak peduli siapa gubernurnya, siapa presidennya dan lain-lain.
Tapi dengan media sosial, ini kan dunia yang sangat dekat sama mereka.
Jadi sekarang kita lihat yang komen tentang politik itu kan nggak cuma domainnya orang-orang yang tua lagi ya.
Justru yang generasi milenial.
Jadi ikut komen, jadi ikut aktif di media sosial.
Oke, kita hari ini akan melihat bagaimana kinerja pemerintah Jokowi JK mengukur kerja Nawacita selama 3 tahun.
Tapi kita mungkin akan lebih menyoroti bagaimana data yang dikeluarkan oleh Mas Yose bersama Political Wave begitu.
Terkait bagaimana sentimen netizen positif negatif terhadap Jokowi JK.
Oke, kita lihat yang pertama.
Boleh sambil dijelasin mungkin, Mas.
Ini artinya data-data yang di.
Kasih ini, Political Wave ini data-data selama satu tahun terakhir atau sudah dikumpulkan 3 tahun?
Data ini memang selama satu tahun terakhir.
Jadi kita time to time gitu ya, kita selalu monitor kan dulu waktu 2 tahun gimana, waktu tahun pertama gimana.
Nah, ini data setelah tahun ketiga nih, antara periode 2 tahun sampai 3 tahun.
Beda tipis ya kalau kita lihat.
Ini lebih ke sosok atau kinerja?
Jadi kalau nanti kita bedah datanya, beberapa itu terutama hal-hal yang negatif ya.
Beberapa itu nanti kita bisa lihat bahwa seperti contohnya sebelum masuk yang detailnya.
Kita lihat kenapa sih di Polhukam negatif.
Karena tingginya tingkat korupsi, banyaknya OTT pun itu di.
Netizen tuh presiden ikut disalahkan juga gitu loh.
Padahal misalkan KPK.
KPK kan bukan lembaga yang di bawah presiden kan.
Jadi memang ini satu fenomena juga yang cukup menantang ya saya rasa buat Pak Jokowi.
Banyak sekali masalah-masalah kenegaraan, sosial dan lain-lain.
Ini pun yang memang netizen tuh selalu menyangkutkan ke Pak Jokowi.
Seolah-olah minta Pak Jokowi ikut bertanggung jawab mengurusi hal-hal seperti itu gitu.
Oke, ini dibagi dalam beberapa sub bidang.
Ada pembangunan infrastruktur.
Politik, Hukum, dan Keamanan.
Kemudian Sosbudmas, Sosial Budaya Masyarakat.
Kemudian juga ada ekonomi.
Warnanya cukup ada yang seimbang.
Tapi kita lihat, kita satu-satu dulu aja ya Mas ya.
Kita ke pembangunan infrastruktur.
Saya punya, oke.
Pembangunan infrastruktur misalnya adalah yang juga disoroti atau diapresiasi oleh netizen adalah pembangunan jembatan, tol, bandara, dan pelabuhan.
Ini trennya cukup banyak.

Oke, ini saya ralat angkanya di sini.
Persen positif, sisanya negatif.
Cukup baik berarti?
Sekarang kan memang ini jadi isu yang cukup banyak diangkat ya.
Baik oleh pengamat dan lain-lain.
Bahwa sebetulnya pembangunan infrastruktur ini cukup membebani keuangan negara.
Tapi ternyata kita lihat netizen ini justru.
jadi mereka mengapresiasi pembangunan jembatan
Jadi mereka mengapresiasi pembangunan.
Jalan tol, pembangunan bandara, pelabuhan, waduk, dan lain-lain.
Jadi message-nya Pak Jokowi bahwa infrastruktur ini adalah penggerak ekonomi ini bisa ditangkap oleh netizen.
Sementara kalau isu-isu negatifnya hanya 9%.
Iya, tidak terlalu banyak ya.
Oke, dari pembangunan infrastruktur kita masih lagi ada terkait dengan program 1 juta rumah.
Ini juga disambut positif.
87%.
Negatif 13%.
Artinya masih lolos lah ya.
Oke, masih lampu hijau lah ya buat Pak Jokowi sama Pak JK ya.
Ya, yang jelas kan rumah ini kan udah kebutuhan utama ya.
Dan selama ini kan banyak sekali keluhan-keluhan bahwa rakyat itu tidak mampu membeli rumah gitu kan.
Makanya kayak kemarin di Pilkada DKI pun DP 0% gitu kan.
Jadi satu jargon yang cukup direspon positif gitu kan.
Nah, ketika Pak Jokowi meluncurkan, kalau nggak salah kan program 1 juta rumah ini juga ada program yang DP cuma 1% ya.
Beda tipis dengan 0%.
Nah, ini direspon sekali oleh masyarakat.
Karena dengan kesempatan ini kan jadi banyak makin besar chance mereka buat memiliki rumah gitu, Mbak.
Oke, menarik kalau kita lihat seperti program 1 juta rumah ini misalnya.
Kemudian juga tadi ada pembangunan jalan tol.
Artinya isu-isu yang lebih bersifat artinya apa ya, sosial atau lebih berkenaan dengan.
berdampak langsung dengan masyarakat
Berdampak langsung dengan masyarakat.
Itu lebih ketangkep.
Mereka tangkap dengan baik.
Artinya isu isu seperti inilah harusnya yang diberikan atau dijadikan strategi marketing komunikasi di media sosial untuk orang orang yang sedang berpolitik seperti itu.
Karena ini kan langsung berimpact ya.
Walaupun belum jadi semua kan.
Karena kan apalagi kaum milenial nih.
Kaum milenial ini kan misalkan kan sering sekali kan.
Oh, gue habis liburan nih dari luar negeri.
Keren ya ngeliat MRT di luar negeri.
Infrastrukturnya bagus segala macam.
Nah, bertahun-tahun kan ketika.
Kan klisenya kan, oh tapi di Indonesia kapan ya kita punya ini?
Nah, sekarang kan mereka jadi melihat, oh, ternyata Indonesia ini bisa juga kan.
Bentar lagi akan ada MRT, bentar lagi akan ada kereta cepat, jalan tol di semua provinsi dan lain-lain.
Itu dari pembangunan infrastruktur.
Kita ke Polhukam berikutnya.
Ada contoh juga terkait dengan pemberantasan korupsi.
Menariknya ini justru kalau di
Polhukam rapor merahnya kelihatan sekali dibandingin infrastruktur ya.
Kalau kita bedah negatifnya, yang pertama kan misalkan yang paling.
Ini banyak isu ya, tapi yang kita tampilkan di sini yang isu-isu yang paling besar.
Yang pertama, desakan agar presiden tegas terhadap pansus angket KPK.
Padahal di kasus ini kan.
Ini adalah pansus angket ada di DPR kan.
Iya, tidak ada intervensi langsung kan?
Dan presiden memang tidak bisa dan tidak boleh mengintervensi kan.
Kemudian KPK kalah pra peradilan dalam kasus Setia Novanto.
Ini ada yang kelompok yang mendukung KPK juga banyak yang menyalahkan presiden ketika kalah pra peradilan.
Padahal ya sebetulnya itu adalah dua lembaga yang berbeda kan.
Kemudian ada yang juga yang menyerang KPK.
Juga menyerang kepada presiden.
Jadi yang saya bilang tadi.
Ini mungkin ya peran komunikasi dari tim pemerintah ini juga mesti ditingkatkan, Mbak.
Artinya masyarakat juga sampai sekarang masih banyak yang nggak bisa memilah, nggak bisa membedakan.
Sebetulnya tanggung jawab, responsibilitas presiden itu di mana sih?
Kan nggak semua hal juga merupakan wewenang presiden kan.
Kayak KPK sendiri.
Kan KPK punya authority sendiri kan.
Yang memang kalau secara hukum tidak boleh diintervensi oleh presiden.
Pra peradilan itu juga punya wewenang sendiri.
Tidak bisa diintervensi oleh presiden.
Telan mentah-mentah gitu ya.
Nah, kalau kita lihat di sini.
Isu negatifnya sebetulnya tidak ada yang terkait langsung sama presiden gitu.
Menarik kalau kita lihat di sini.
Sebenarnya ini adalah dua sub yang sama ya, ngomong.
Operasi tangkap tangan.
Ternyata dia ada di dua sentimen negatif dan positif.
Di mana kalau negatifnya.
Apa yang terjadi atau apa ya?
Jumlah OTT yang terjadi sepanjang 2017 misalnya.
sangat banyak gitu ya
Atau mungkin selama pemerintahan Jokowi JK.
Tapi juga ada yang apresiasi kan?
Ya itu dia.
Kelihatannya perlu edukasi kepada masyarakat.
Karena kebayangkan sekarang semua persoalan kalau.
Jadi naik dan dilemparkan kepada presiden.
Kan presiden juga pusing juga ya.
Sementara beliau harus fokus sama tugasnya.
Tapi sedikit-sedikit presiden.
Dikit-dikit presiden gitu kan.
Isu positifnya pun.
Beliau terima juga.
Cuman ya kalau kita lihat.
Ternyata negatifnya sangat besar.
Di isu pemberantasan korupsi ini.
Tapi semuanya ini terkait dengan lembaga peradilan.
Bukan terkait dengan presidennya sendiri gitu.
Dari Polhukam kita masih ada satu lagi.
Tapi Mas Yosi, kita harus tahan dulu.
Kita masih banyak perbincangan.
Strategi marketing media sosial.
Ala Jokowi JK dan juga diplomasinya.
Kita akan commercial break dulu.
Kita akan jeda dulu.
Kita masih akan kembali.
Tetaplah di program spesial.
3 tahun Jokowi JK.
Mengukur kinerja Nawacita.
Anda kembali lagi bersama kami.
Di program spesial 3 tahun Jokowi JK.
Masih bersama saya Tiffany Raitama.
Dan juga ada Mas Yose.
Mas, kita lanjut lagi ya, Mas.
Bagaimana sentimen netizen di Polhukam.
Tadi sudah ada terkait dengan korupsi.
Terkait dengan penuntasan kasus pelanggaran HAM.
Artinya tidak ada kepercayaan.
Khususnya mungkin dari sentimen dari netizen.
Terhadap bagaimana pemerintahan Jokowi JK.
Menuntaskan kasus pelanggaran HAM.
Ya, memang kalau kita lihat.
Ada beberapa warisan ya.
Jadi kayak kasus almarhum Munir.
Kemudian ini kasus Trisakti.
Pelaku pelanggaran HAM yang diberi jabatan.
Nah, ini memang.
Isu ini memang harus diselesaikan.
Kalau kita lihat memang dari tahun pertama.
Tahun kedua, tahun ketiga.
Kan emang belum diselesaikan.
Tahun pertama mungkin masih ada.
Mungkin akan selesaikan.
Tapi sampai tahun ketiga.
Ya, kita lihat ini emang.
Beberapa isu yang.
Belum dituntaskan oleh pemerintahan Jokowi JK gitu.
Rapor-rapor merah ini harus.
Jadi alert artinya.
Masih ada tersisa 2 tahun.
Ketika selama 2 tahun ke depan.
Warna-warna ini masih terus berwarna merah.
Artinya tidak berkurang warna merahnya.
Mengancam atau mungkin membahayakan posisi.
Terkait dengan sentimen.
Pak Jokowi juga kemungkinan akan mencalonkan lagi.
Di 2019 kan?
Ya, ini kan harus jadi.
Seperti kasus pelanggaran HAM.
Kan tentunya ada sekelompok masyarakat yang memang.
Dan konsisten dengan isu ini.
Nah, kalau kita lihat.
Ya, ini adalah.
Masalah-masalah masa lalu yang.
Memang nggak mudah diselesaikan.
Kalau ada progres.
Hal-hal yang dikemukakan kepada masyarakat.
Nah, itu bisa menjadi.
Respon positif juga gitu, Mbak.
Ya, warisan PR ini yang memang jadi.
Tanggung jawab dan beban.
Pemerintahan Jokowi JK ini untuk diselesaikan gitu.
Atau setidaknya ada progres.
Jokowi ini sebagai media darling.
Sosok yang cukup menjadi kesayangan di media sosial.
Dengan sosoknya media darling ini.
Ternyata juga tidak berpengaruh terhadap warna-warna merah ini.
Artinya masih ada gitu.
Semenjak 2014 ini kan memang.
Dan kemarin tambah lagi 2016.
Pilkada DKI gitu kan.
Yang 2016-2017 lah.
Nah, ini lini masa memang panas.
Jadi sekarang tuh.
Agak sulit mencari kebenaran.
Karena apa pun komentar.
Ataupun apa pun yang dilakukan.
Pasti ada yang dukung.
Pasti ada yang nyerang gitu loh.
Dan apalagi ada buzzer segala macam kan?
Nah, ini pun jadi warisan.
Di DKI kan?
Yang dukung banyak.
Yang nyerang juga banyak gitu loh.
Tentunya kita berharap ada upaya dari pemerintah.
Dan juga dari para.
Pemimpin parpol kita.
Buat mendinginkan suasana.
Jangan menambah lagi.
Karena nanti kan jadi capek, Mbak.

Begini lagi gitu kan.
Ya ini jadi dirasakan.
Anies Sandi jadi merasakan kan.
Hal-hal yang selama ini dirasakan oleh.
Jadi 2 tahun mah harusnya masih.
Bisa cari sistemnya ya.
Sosial budaya dan juga masyarakat.
Ada isu intoleransi.
Sensitif nih isu-isunya.
Lumayan oke lah ya.
Kalau di bidang ini ya.
Upaya-upaya tegas yang dilakukan pemerintah.
Ormas-ormas yang radikal.
Ormas-ormas yang tidak sesuai dengan Pancasila.
Kemudian hal-hal yang.
Terutama waktu pilkada DKI ya.
Banyak pihak yang khawatir kan.
Kok tiba-tiba intoleransi menjadi.
Naik gitu kan.
Nah, ini ternyata.
Upaya-upaya pemerintah itu didukung gitu loh.
Jadi kayak Perpu.
Ternyata lebih banyak yang dukung positif.
Kemudian kemarin juga.
Mahasiswa-mahasiswa seluruh Indonesia kan menyatakan.
Kampus-kampus juga melawan radikalisme.
Bisa terus meneruskan.
Karena ini kan baru dimulai nih.
Perpunya juga baru dikeluarin.
Ormas-ormas ini kan yang.
Dari dulu kan dibiarkan kan.
Itu selalu dibiarkan.
Pemerintah tegas dan ternyata mendapat dukungan.
Jadi ini sesuatu yang bisa diteruskan gitu, Mbak.
Yang juga ini adalah.
Fasilitas pendidikan diapresiasi positif.
Ini angkanya juga agak kebalik.
Bagaimana tingkat kepuasan masyarakat?
Ini juga akan berpengaruh.
Atau termasuk pengaruhnya dengan sistem pendidikan?
Kita lihat kan banyak juga kebijakan.
Beberapa kebijakan di masa pemerintahan Jokowi JK.
Yang juga cukup agak.
Masyarakat tertwist begitu.
Kalau misalnya kita lihat.
Kayak misalnya kemarin apa?
Itu juga banyak persepsinya.
Dari Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Presiden Pak Jokowi.
Itu juga banyak banyak.
Jadi memang kayak pendidikan.
Selama ini kan.
Yang muncul di media.
Terutama di timeline kan.
Kalau sekolah bobrok.
Kemudian mau ke sekolah harus lewat jembatan gantung.
Ini yang kemudian mendrive persepsi masyarakat.
Bahwa memang masih banyak PR.
Yang harus diperbaiki.
Di sektor fasilitas pendidikan gitu, Mbak.
Kalau Mas Yosi.
Atau mungkin Anda juga ingat.
Dari mungkin salah satu guru yang.
Di Kalimantan.
Itu juga cukup direspons baik.
Oleh Pak Jokowi dengan mengirimkan langsung bantuan.
Itu berarti juga.
Cukup lihai menangkap.
Karena berpengaruh pada citra juga kan?
Itu tanggung jawab beliau gitu.
Tapi sebetulnya kan.
Itu menjelaskan dua hal.
Dengan media sosial.
Masyarakat jadi bisa mengakses.
Bisa mengakses gubernur dan lain-lain.
Tapi ini juga yang hal kedua yang tadi saya bilang.
Ini kayak rasa-rasa ini masalah di negeri ini.
Ini terlalu banyak yang langsung loncat ke Pak Jokowi.
Kalau kita bicara.
Itu kan daerah di Kalimantan ya.
Artinya ada bupatinya gitu kan.
Bahkan di kabinet pun ada menteri pendidikan gitu.
Ada Dinas Pendidikan Kebudayaan.
Terlalu banyak memang.
Sehingga dikhawatirkan ini.
Jadi mengganggu fokus kerja.
Kayak tadi masalah hukum.
Padahal itu seputar KPK.
Tapi ditarik ke arah beliau.
Tadi ke arah beliau.
Nah, ini yang.
Pak Jokowi kan ya.
Seperti yang dibilang kan.
Kerja, kerja, kerja gitu kan.
Kita langsung lanjut ke ekonomi.
Terkait dengan isu daya beli.
Sentimennya positifnya cukup kecil.
Justru negatifnya yang paling banyak.
Mas Yusri, Anda melihat di bidang ekonomi.
Kurang merasa nyaman.
Dengan tingkat ekonomi yang sekarang?
Jadi kan memang.
Sampai saat ini.
Artinya kalau kita lihat negara.
Indonesia kalau saya nggak salah di G20 itu nomor 3 ya.
Artinya yang pertumbuhannya.
Kalau dibandingkan dengan periode misalkan Pak SBY.
Artinya penciptaan lapangan pekerjaan.
Dari daya beli dan lain-lain.
Ketika menjabat sampai sekarang memang dihadapkan pada.
Pertumbuhan ekonomi yang memang turun dibandingkan periode sebelumnya.
Dan dampaknya kalau ekonomi kan paling cepat dirasakan.
Karena sehari-hari gitu loh.
Kalau dulu dengan uang yang sama bisa belanjanya lebih banyak.
Kalau sekarang mungkin belanja lebih dikit.
Nah, ini kan yang menyebabkan daya beli masyarakat turun.
Itu tadi ya.
Kita udah lihat beberapa sebenarnya pembangunan infrastruktur.
Ekonomi sebenarnya banyak.
Tapi kira-kira secara garis besar itu yang sudah diolah.
Oleh
kalau kita lihat
Selama pemerintahan.
Jokowi JK.
Yang.
Juga mungkin.
Harus kita lihat.
Adalah.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
Tagar viral.
Selama.
kalau kita lihat
Jokowi JK.
Yang juga.
Apa ya?
Warawiri.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
Ada beberapa.
kalau kita lihat
Ambil ya.
Yang pertama.
Humor ala.
Jokowi.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
JKW.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat region
Mungkin humor ala Jokowi sama Jokowi menjawab ini kan terkait kalau Jokowi menjawab.
Kita lihat bagaimana strategi marketing komunikasi ala Presiden Jokowi seperti kuis.
Atau bagi-bagi sepeda, atau bagaimana dia beraksi, berkomunikasi melalui vlog-vlognya.
Ini juga ternyata cukup ditangkap dan bisa apa ya, mendongkrak elektabilitas juga.
Iya, jadi memang kalau dibilang Jokowi media darling ya memang benar ya.
Tapi memang dia juga membuat gebrakan gebrakan komunikasi gitu ya, yang memang beda dengan yang sebelumnya dan sebelum sebelumnya ya.
Seperti misalkan kuisnya kan sebetulnya pertanyaannya nama pulau, nama ikan, Pancasila dan lain-lain.
Tapi dari hal hal yang simpel itu kan bisa membangun komunikasi.
Bisa membangun keakraban dan jadi sesuatu yang ditunggu-tunggu kan kalau ketika dia ke daerah.
Kan kalau kita lihat dari foto-foto yang kalau Pak Jokowi ke daerah.
Itu kan orang rebutan foto, rebutan selfie, ibu-ibu juga pada pengen apa namanya berinteraksi.
Bahkan sekarang kalau orang lihat sepeda, ingatnya Pak Jokowi.
Jadi ini memang komunikasinya ke rakyat ya cukup efektif seperti itu gitu, Mbak.
Dan dengan ada.
Media sosial, kalau dulu kan nggak ada media sosial nih.
Jadi hal-hal yang sudah dilakukan di satu daerah, yaitu experience hanya dirasakan oleh penduduk daerah itu kan.
Tapi ketika ada di media sosial kan diangkat di YouTube, diangkat di Instagram, diangkat di Twitter.
Seluruh Indonesia juga bisa melihat gitu loh.
Makanya tiap kali datang ke daerah, hal-hal itu yang jadi ditunggu oleh masyarakat kan.
Oke, itu yang akhirnya bisa membekas ya, cukup cukup ditangkap dengan baik.
Artinya bagaimana komunikasi atau marketing komunikasi yang dibangun oleh presiden ya.
Kalau kita lihat soalnya kan.
Berkomunikasi bisa dibandingkan misalnya hampir sama.
Dengan Presiden Obama kalau kita lihat.
Cukup membaur, artinya dengan publik tidak ada gap.

Pak Jokowi sering sekali datang ke konser gitu. Itu kan juga apa ya?
Menjadi ciri identitasnya dia sendiri. Iya, karena memang kan.
Mungkin karena latar belakangnya.
Jokowi ini kan bukan berasal dari.
Darah biru politik gitu ya.
Ketika kecil pun hidupnya.
Sangat sederhana gitu. Ya otomatis.
Jadi pemimpin pun ya itu yang mereka ingatkan.
Mereka masih menjadi rakyat.
Jadi kalau kita lihat juga kan.
Pak Jokowi tiap kali bersama rakyat.
Itu kan kayaknya ketawanya lepas gitu ya.
Apa, mukanya juga cerah gitu ya.
Memang ya karena mungkin dia.
Berasal dari rakyat kecil juga.
Waktu dari kecilnya gitu, nggak sama seperti.
Obama itulah. Ya, dia menemukan.
Dunianya gitu. Menarik.
Kalau kita lihat data-data dari Mas Yosi.
Tapi mungkin saya ajak Anda.
Kita akan lihat dulu.
Kami juga menyebar.
Polling begitu melalui akun Twitter.
Melakukan polling terkait dengan bagaimana.
Tingkat kepuasan netizen.
Atas kinerja Jokowi JK.
Dalam empat sektor utama.
Itu tadi dari hukum.
Ekonomi, pendidikan, kebudayaan.
Serta juga kemaritiman.
Mas Yose, Anda juga boleh ikut mengomentari.
Atau mungkin apa yang Anda lihat?
Kita lihat di, saya buka di plasma saya ya.
Ternyata yang paling paling.
Kecil justru di bidang hukum.
Kemudian 45%
Di bidang kemaritiman.
Apa ya, nggak jauh beda lah ya, Mas, ya.
Artinya memang ini yang.
Terjadi di lini masa terkait dengan.
Bagaimana kepuasan netizen terhadap.
Kalau kita lihat di
Hukum, mungkin kenapa jumlahnya kecil.
Mungkin itu tadi kalau dari datanya Political Wave.
Juga bagaimana netizen.
Melihat pergerakan di lini masa.
Media sosial bahwa.
Hal-hal misalnya terkait dengan bagaimana.
Tingkat kepuasan terhadap instansi hukum juga kan.
Itu juga masuk di dalamnya ya.
Oke, ada lagi mungkin ada yang.
Slide lain lagi yang dibuka.
Itu tadi kita lihat bagaimana kepuasan netizen.
Melalui polling yang juga sudah kami.
Sebar. Kita masih akan kembali.
Program spesial 3 tahun Jokowi JK.
Mengukur kerja Nawacita.
Tetaplah bersama kami.